Demi mendongkrak harga jual, puluhan pedagang di Situbondo menggelar fashion show hewan kurban.
Sejumlah hewan sapi dan kambing diarak lengkap dengan aksesoris layaknya model profesional.
Sementara di Ponorogo, untuk menarik minat pembeli, pedagang menyediakan fasilitas salon kambing.
Beragam cara unik dilakukan para penjual hewan kurban untuk menarik perhatian para calon pembelinya.
Salah satunya dengan menggelar fashion show.
Layaknya model profesional, puluhan jenis sapi yang sudah didandani dan diberi aksesoris ini kemudian diarak.
Sambil diiringi musik tradisional khas Situbondo, Saronin.
Hampir semua sapi yang berukuran jumbo ini terlihat lebih menarik karena sudah dihias.
Untuk menambah suasana lebih meriah, fashion show juga diikuti sejumlah wanita.
Saat di depan juri, setiap peserta harus berhenti.
Ada pula yang sempat melakukan.
Atraksi menarik.
Ada dua kategori penilaian dalam kontes fashion ternak ini.
Yakni aksesoris yang dikenakan serta pengiring atau penuntun sapi.
Kita lihat di performanya sama juga ke kreativitas.
Tadi kita lihat ada domba, ada mahkotanya.
Ada sapi, ada baju selendangnya.
Dalam kontes ini, sapi gerem yang memiliki bobot 1 ton lebih keluar sebagai pemenang.
Sapi tersebut langsung laku terjual seharga 150 juta rupiah dan dijadikan hewan kurban.
Selain fashion show, para pedagang hewan kurban di Ponorogo juga menyediakan fasilitas salon kepada hewan kurban yang dijual.
Perlakuan khusus ini dilakukan agar para pembeli tertarik dan mau membeli hewan dagangannya.
Layaknya manusia, kambing diberikan shampoo atau dikrimbat.
Bulu disisir, dan terakhir bulu yang kotor atau tidak rapi langsung dipotong agar terlihat lebih menarik.
Jika kuku kambing dirasa terlalu panjang, penjual akan langsung memotong dan merapikannya.
Kambing juga diberi suplemen agar terlihat lebih sehat dan bugar.
Di sini sangat menjaga kesehatan hewan.
Secara rutin kita mandikan.
Selain itu juga kita potongnya bulu-bulu yang terlalu panjang.
Kukunya juga kita periksa, kita potong yang terlalu panjang.
Terus kita kasih jamu setiap setelah dimandikan.
Semua cara ini dilakukan untuk menarik minat para pembeli agar hewan dagangannya laku menjelang Hari Raya Idul Adha 12 September mendatang.